Setelah absen selama 8 tahun, Porsche World Roadshow kembali digelar di
Sentul International Circuit, Bogor, Jawa Barat.
Terdapat 27 kendaraan yang didatangkan dari Jerman untuk dapat diuji coba. Di antaranya Porsche 911.
Boxster, Cayman, Panamera, serta jajaran SUV Macan dan Cayenne. Alexander Riedel, General Manager.
Porsche Indonesia mengatakan event ini diselenggarakan kembali di Indonesia karena melihat potensi.
Komunitas Porsche di Indonesia yang terus berkembang. Untuk para masyarakat yang ingin
Merasakan pengalaman mengendarai Porsche dapat merasakan pengalaman ini dengan berbagai tipe.
Dalam roadshow ini disediakan beberapa sesi berkendara, di antaranya handling.
Agar para peserta dapat merasakan berkendara di racetrack. Braking untuk merasakan sensasi berhenti.
Saat kendaraan berada di kecepatan tertinggi. Slalom, adu kecepatan melewati lintasan yang
Gladiatur menggunakan.
Dan off-road agar dapat merasakan teknologi kendaraan di lintasan yang memiliki perbedaan elevasi.
Dalam setiap sesi, para peserta akan ditemani oleh instruktur profesional.
There's a lot of them. Difficult to pick out one. These are.
Conditions, for example. So here we are driving the 718, so mid-engine.
yang memiliki distribusi berat yang bagus lima puluh lima puluh

From. So we are working with rear wheel drive, but also thanks to the correct weight distribution in the car, we still have nice handling, good traction, good braking. So even in these slippery

Jauh datang ke Sentul International Circuit untuk mencoba.
Mengendarai Porsche. This whole experience.
I would say I think it's never enough. It's really addictive.
SUVs. So when I got in the Cayenne,
It's like it makes you wanna buy.
Fun. And like we had a track experience as well. So the track
Experience was super exhilarating.
It just makes you want to keep punching that accelerator.
walaupun kamu benar benar berpilihan kita memiliki dua puluh tujuh model yang bisa dipilih
From. I can't tell you which one I want.
Gelaran roadshow ini nantinya akan dibuka untuk umum mulai tanggal 3 hingga 10 Februari 2023.
Dengan biaya tiket 10 juta per orang.
Reza Siregar, Indra Hadi, Jawa Barat.